Sementara itu, Presiden Joko Widodo dijadwalkan akan melakukan peletakan batu pertama pembangunan Bandara Baru Yogyakarta New Yogyakarta International Airport akhir Januari ini. Ya.
Rencana pembangunan bandara ini sendiri masih dibayangi masalah pembebasan sebagian lahan.
Lahan di Kecamatan Temon, Kulon Progo ini akan menjadi lokasi Bandara Yogyakarta yang baru, New Yogyakarta International Airport.
Peletakan batu pertama proyek bandara ini akan dilakukan akhir Januari ini oleh Presiden Jokowi.
Namun, peletakan batu pertama ini dibayangi masalah.
Lahan yang dibutuhkan untuk bandara ini belum seluruhnya selesai dibebaskan.
PT Angkasa Pura I mengakui baru bisa membebaskan 91% lahan.
Sementara 9% lahan yang belum dibebaskan adalah milik warga yang menolak pembangunan bandara.
Mereka adalah warga yang tergabung dalam Wahana Tritunggal.
WTT yang berjumlah 300 kepala keluarga.
Bersama sejumlah elemen masyarakat sipil, pada Jumat pagi para warga ini mendatangi kantor DPRD DIY untuk menolak pembangunan bandara.
Kami tetap akan bertahan karena sampai sekarang pun undangan juga belum ada ke kami, ke warga WTT.
Kami tetap konsisten akan menyampaikan penolakan ini karena kami akan bertahan di situ untuk kehidupan kami.
Karena mereka mengedepankan hukum daripada pendekatan kemanusiaan.
Jadi kami warga desa mereka tidak melakukan pendekatan secara manusiawi.
Mereka menguasai sekitar 400 bidang lahan dengan total luas mencapai 60 hektar.
Dalam catatan Angkasa Pura I, lahan-lahan tersebut tersebar dan menempati posisi antaranya apron atau tempat parkir pesawat dengan terminal penumpang.
Gubernur DIY Sri Sultan Hamengkubuwono X menengarai ada pihak yang bermain di balik penolakan warga ini.
Namun gubernur enggan memberi penjelasan.
Siapa pihak yang bermain tersebut.
Sekarang itu pemilik tanah atau orang lain yang menggunakan, itu aja.
Kita kan tahu.
Siapa yang bermain kan kita tahu.
Jadi ada yang bermain di sana?
Oh, nggak perlu.
Yang wartawan tanya sendiri.
Perseorangan atau institusi?
Ah, enggak usah, enggak usah.
Kita akan tahu apa yang Anda nggak tahu.
Bagi warga yang menolak pembangunan bandara, maka urusan ganti rugi tanah akan diselesaikan dengan cara konsinyasi.
Artinya uang ganti rugi akan dititipkan ke Pengadilan Negeri Wates dan tanah warga tersebut menjadi milik Angkasa Pura I.
Konsinyasi diatur dalam Undang-Undang Nomor 2 Tahun 2012 tentang pengadaan tanah bagi pembangunan untuk kepentingan umum.
Untuk memastikan pembangunan berjalan lancar, Sabtu pagi digelar pertemuan tertutup di Keraton Kilen, Kompleks Keraton Yogyakarta.
Pertemuan ini antara Menteri Perhubungan Budi Karya Sumadi.
Gubernur DIY Sri Sultan Hamengkubuwono X.
Menteri Sekretaris Negara Pratikno.
Dan Dirut Angkasa Pura I Danang S. Baskoro.
Meski ada penolakan, Menteri Perhubungan mengklaim pembangunan Bandara 1 Yogyakarta didukung oleh masyarakat Yogyakarta.
Masyarakat Jogja itu begitu antusias mendengar kita akan melakukan itu.
Ya dalam diskusi kecil kapan, kapan, kapan, dan kapan.
Dan secara makro, Pak Presiden sudah menetapkan.
Bahwasanya Jogja ini ditetapkan menjadi destinasi pariwisata yang baru setelah Bali.
Bandara baru Yogyakarta ini ditargetkan selesai Maret 2019.
Hendrawan Setiawan, Kulon Progo.